Kata bapak saya, berbuat baik itu kapan saja, di mana saja.
Siapa yang pajakin?
Ja, kopi ja.
Tumben, Jak. Emang bini lu kagak masak?
Itu tanda-tanda buat kau, Jak.
Istri kau sudah bosan sama kau.
Ih, lu ngaco aja sih, Bang.
Jak, makan pakai apaan?
Lah, lu kan tahu, Jak, gua kagak jual pepes.
Adanya nih bihun, orek tempe, telur, kentang.
Saya nggak jadi makan, Pok.
Tak paham.
Itu.
Sepi banget di pangkalan.
Pada ke mana sih?
Anterin saya yuk.
Bukannya nggak mau, Bang Yanto.
Jak, mau ke mana lo?
Eh dah, diajak ngomong nyelonong aja lu.
Rese banget bocah ya.
Gimana sih, Pur?
Makanya kalau bawa motor yang benar.
Ya udah deh.
Hei.
ya udah deh
Ih.
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
Inyong ke sini cuma mau tanya.
Apa daerah sini banyak kontrakan, Kakak?
Ora usah, Kakak.
Inyong mau cari sendiri aja sekalian jalan.
Terima kasih ya kakak, mari.
Ih, Kang Tisna liatin apaan sih?
Eh, Neng Ani yang cantik campernik.
Ih, apaan sih?
Ih, kamu mau pulang kan?
Kenapa, Bang? Bocor lagi?
Sambalnya yang lama, biar mateng.
Iya deh bang, saya tambah lagi deh.
pernah untuk selamat
Kok pelan banget?
Biar nyampenya lama.
Kan aku buru-buru.
Bang, mau ke mana, Bang?
Saya mau ngejar orang. Nih lihat dulu, bocornya lebar nih.
Mesti diganti ban dalamnya.
tidak tidak tidak
Masih lama banget.
Saya mau ngejar orang nih.
Sabar, biar matengan.
Nih, lo bikinin pepes ikan yang top.
Katanya mau prihatin.
Udah, prihatinin ntar aja kalau udah kelar makan.
Abang lagi kepengen banget pepes ikan.
Ih, apaan sih?
Kata bapak saya, berbuat baik itu.
Kapan saja.
Di mana.
Aja.
kapan saja dimana saja
Heh, ngapain lu?
Saya tukang ojek.
Da saya mah apa atuh?
Mau ke rumah Ani.
Tadi jatah abang, emak makan.

nggak ada apaan
Nah.
Iya.
Ada apaan?
Nyak.
Si Udin itu emang orangnya pemalu.
Makanya Neng Ani jangan malu-malu.
Jangan malu-malu kalau mau akrab sama si Udin.
Aduh, kan tadi Tati udah bilang.
Bukan pakai air, Bang.
Dulu kata emak pakai nasi dikepelin.
Nasinya habis, ambilin kita di dalam.
Kan nasinya udah habis semua sama abang.
Tati minta sama emak aja.
Jangan ke mak.
ajan ke emak
Sopian aja deketan.